penjuri tolong tolong
penjuri tolong tolong
Siapa? Pencuri! Pencuri! Pencuri! Tolong! Tolong! Pencuri, tolong!
Tolong! Tolong! Pencuri! Tolong! Pencuri? Tolong! Mana? Saya habis nganterin anak sekolah saya.
Uang dan perhiasan saya.
Habis, Pak. Lenyap, Pak.
Lihat pintu saya rusak, Pak.
Ini nggak bisa dibiarin.
Sudah sering kali rumah warga kemalingan saat penghuninya sedang pergi.
Iya, bukan di kampung kita aja.
Tapi di kampung lain juga.
Kejadiannya kayak gini.
Tapi pelakunya sampai sekarang belum tertangkap juga.
Dan anehnya lagi, yang hilang hanya uang dan perhiasan.

Pelakunya orang yang sama.
Kalau begitu kita sekarang harus lebih hati-hati kalau meninggalkan rumah.
Nih, Bu.
nih bu buat uang belanja
Tiga.
Pak.
Banyak banget Bapak dapat uang.
Ibu bisa beli perhiasan lagi dong.
Kalau gini caranya.
Tapi nggak usah deh, Pak.
Ibu masukin aja ke bank ya duitnya.
Soalnya kata tetangga-tetangga,
Terus malingnya itu.
Duit sama perhiasan.
Ntar kalau ibu beli perhiasan.
Habis dong perhiasan ibu satu lemari.
Pak, Bu.
Beliin Billy mobil-mobilan ya.
Pabriknya ibu beliin, ya kan Pak?
tapi sekarang beli mobil mobilan
Makan dulu sama ganti baju ya.
Beneran ya, Bu?
Sekalian aku pengen beli kertas karton.
Buat kerajinan tangan.
Tenang aja, Billy.
Pokoknya kalau kerjaan Bapak lancar.
Mau beli apa aja.

Bu, aku pengen masuk ke kamar dulu.

udah bu aku pengen masuk kamar dulu
Uang kamu itu selalu banyak.
Kerjaan kamu itu di mana?
Sih?
Ini kerja kamu halal kan?
ini kerja kamu halal kan
ini kerja kamu halal kan
kok ibu nanya begitu
Kok ibu nanya begitu?
Karena ibu perhatikan.
Setelah kamu menikah itu selalu banyak.

Padahal kamu kan tidak pernah keluar rumah.
udah deh ibu gak usah ngomong begitu
Ibu gak usah ngomong begitu.

Udah deh, gak usah sok.

bawel amat sih
udah sana masuk kamar
Udah sana masuk kamar.
udah sana masuk kamar cek

udah sana masuk kamar cek

Nggak, kampung kita kemalingan.
Udah nggak aman lagi kampung kita.
Iya loh, Bu.
Rumah siang-siang bolong aja bisa kemalingan.
Bu, beli kartonnya, Bu. Iya.
Kalau keluar rumah, rumah itu mesti digembok.
Jadi, kalau ada warga yang lihat,
Biar pintu digembok rapet-rapet.
tetep aja dia beca masuk
tetep aja dia beca masuk

Beli apa, Pak?
Loh.
Mau beli karton.
Katanya mau bikin prakarya.
gunting lem terus yang lain lainnya mana
Lem, terus yang lain-lainnya mana?
Kok semuanya ditaruh di dalam jaket?
Kok gak
Ditaruh di mana aja sama.
Yang penting ada.
Dulu ah.
yang penting ada
yang penting ada
Di rumah.
Billy, mengambil milik orang lain itu perbuatan tidak baik.
Lagian pulpen Billy ketinggalan di rumah.
Kalau mau minjem, sebaiknya izin dulu sama yang punya, ya.
Jangan main ambil aja.
Sekarang kamu balikin dulu sama yang punya ya.
Rumah itu pasti kosong.
Hei, maling! Maling!
cias tunggu malikle
Jalan yang bener dong, Pak.
Yaudah kita bagi dua aja. Lu pada ke sana berdua, kita berdua ke sana yuk.
Untung aja aku sembunyi.